Dan untuk mengetahui bagaimana kemudian kondisi terkini, nanti kita akan juga mengupdate kondisi langsung dari the Welcoming Dinner of the G20 Summit.
Yang dihadiri langsung oleh Presiden Joko Widodo serta 19 kepala negara atau kepala delegasi yang mewakili yang telah digelar di Lotus Pond Garuda Wisnu Kencana, Bali.
Dan berikut ini kita dengar terlebih dahulu sambutan dari Presiden Joko Widodo dalam The Welcoming Dinner of the G20 Summit.